Soal dugaan mobilisasi bantuan sosial jelang Pilpres guna mempengaruhi preferensi pemilih. Tetapi sebagai contoh saja, di samping kami ini mewacanakan tupoksi. Kalau kami boleh mengambil contoh, Yang Mulia, misalnya sekarang ini.
Mahkamah Konstitusi telah menggelar serangkaian sidang sengketa.
Hasil Pilpres 2024 dan bakal membacakan putusan pada Senin 22 April.
MK menjamin informasi dalam rapat permusyawaratan hakim.
Yang mengadili gugatan ini tidak akan bocor.
Mengakses ya, RPH itu kan tertutup. Jadi
Saya nanti tahunya sama seperti teman-teman, hasil RPH itu ketika.
Sementara itu, tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud optimistis Mahkamah Konstitusi.
Akan mengabulkan semua gugatan dalam putusan sidang perselisihan hasil pemilihan umum pemilihan presiden 2000.
Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis yakin.
MK akan membuat putusan yang progresif.
Meminta MK untuk mendiskualifikasi Prabowo Gibran.
Mereka juga meminta MK memerintahkan KPU menggelar pemungutan suara ulang di seluruh Indonesia.
MK itu tidak hidup dalam satu ruangan hampa.
Walaupun mereka diisolasi, mereka pasti akan mendengar ada suara-suara yang concern tentang demokrasi.
Tentang supremasi hukum, tentang kebenaran konstitusional.
Dan tentu tidak semuanya akan dipertimbangkan.
Tapi saya yakin kebijaksanaan dan kearifan dan kenegarawanan hakim-hakim MK.
Jadi saya tetap optimis, tetap membuka hati saya.
Dan saya akan datang ke MK dengan kepala yang tegak.
Dan berharap kita akan punya putusan yang progresif pada tanggal 22.
Sebelumnya, tudingan kecurangan dan pelanggaran pemilu yang terstruktur.
Dituduhkan pasangan Capres-Cawapres Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud dalam sidang sengketa Pilpres.
Termasuk soal dugaan mobilisasi bantuan sosial jelang Pilpres.
Guna memengaruhi preferensi pemilih.
Tuduhan memenangkan Pilpres dengan cara curang langsung dibantah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Prabowo menyebut tuduhan itu tidak berdasar.
Serta melukai perasaan simpatisan dan para pemilih Prabowo Gibran.
Di mana kami dituduh menggunakan cara-cara yang curang.
Dengan menggunakan bansos maupun aparat penegak hukum.
Kita sadari bersama bahwa itu adalah tuduhan yang tidak.
Namun kami meminta kepada pendukung pasangan Prabowo Gibran.
Para pemilih yang sudah menggunakan hak pilihnya.
Di sisi lain, gejolak politik di luar ruang sidang sengketa Pilpres masih berlangsung panas.
Mengaku hingga saat ini belum ada komunikasi untuk bergabung dengan koalisi besar Prabowo.
Meski sempat mengunggah foto dengan Ketua Harian DPP Gerindra.
Sekaligus Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko.
Cak Imin menyebut foto itu hanya sebatas silaturahmi sesama pimpinan DPR RI.
Memang satu kantor dengan Pak Dasko.
Tapi sudah berbulan-bulan saya nggak pernah ketemu.
Dan ya sejak pilpres pendaftaran sampai kemarin itu baru pertama kali ketemu.
Tidak ada makna yang lain ya, karena Pak Dasco juga nggak pernah ngajak ngomong apa-apa sih.
Sebelum membacakan putusan, Hakim MK menggelar rapat permusyawaratan hakim secara maraton sejak 16 April lalu.
MK menjamin tidak akan deadlock alias jalan buntu dalam pengambilan putusan sengketa Pilpres 2024.